Sekitar 150 warga Yogyakarta.
Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dengan cara yang unik.
Berbagai komunitas sepeda tua.
Menggelar upacara bendera.
Dengan membawa sepeda jadul miliknya.
Mereka juga memakai kostum khusus.
Yaitu baju jadul.
Dan baju adat khas Yogyakarta.
Acara ini digelar di situs.
Bersejarah Dalem Kepatihan.
Puro Pakualaman yang dulu pernah.
Difungsikan sebagai Balai Kota Yogyakarta.
Upacara yang diinisiasi.
Paguyuban Ontel Yogyakarta atau Pojok.
Dengan menggandeng komunitas sepeda tua.
Lainnya ini dimulai sejak.
Tahun 2006 dan selalu diadakan.
Di situs bersejarah.
Karena kita menselaraskan dengan sebuah keinginan.
Ataupun memberikan sebuah.
Bahwa inilah keanekaragaman.
Bahwa tidak sama, perbedaan ini sangat.
Indah sekali ternyata diharmoniskan.
Dipadukan dengan sebuah.
Acara-acara yang sifatnya sakral.
Ternyata ini sangat menyentuh.
Juga diikuti peserta upacara.
Dari komunitas perempuan berkebaya.
Bedanya yang ini.
Terasa klasik ya, terasa.
Vintage-nya itu kental sekali.
Dan kami senang karena kami memang.
Suka sekali dengan segala sesuatu yang berbau klasik.
Maka ini adalah kesempatan yang
Pas untuk kami.
Urutan upacara bendera.
Dilakukan tak berbeda dengan upacara lainnya.
Musik upacara diiringi.
Orkestra Gita Cita yang.
Beranggotakan pelajar, mahasiswa.
Indra Setiawan, Teguh Supriyadi, Yogyakarta.